Asosiasi Perusahaan Air Minum dalam Kemasan Indonesia atau Aspadin telah berkoordinasi dengan Balai POM Republik Indonesia dan Kementerian Perindustrian terkait isu mikroplastik dalam air mineral.
Selain itu, pemantauan dan juga pengetatan terhadap hasil produksi terus dilakukan untuk mengatasi isu ini.
Isu mikroplastik pertama kali dimunculkan oleh konsorsium jurnalis bekerja sama dengan sebuah perguruan tinggi di Amerika Serikat.
Ketua Umum Asosiasi Perusahaan Air Dalam Kemasan Rahmat Hidayat menjelaskan, mereka juga menjalin komunikasi dengan seluruh anggotanya yang saat ini berjumlah lebih dari 200 perusahaan.
Pemantauan dan pengetatan terhadap hasil produksi pun terus dilakukan yang bekerja sama dengan Badan POM di dunia internasional.
Juga belum ada konsensus ilmiah maupun metode uji baku atau standar yang diterima secara umum terkait mikroplastik.
Terkait mikroplastik, kami belum menemukan ada standar ya, atau pengukuran atau kriteria yang harus dipenuhi oleh produk AMDK.
Dan kami juga sudah berkomunikasi dengan jejaring kami di dunia internasional.
Sampai saat ini memang belum ada konsensus ilmiah maupun metode uji baku ataupun standar-standar yang diterima secara umum terkait mikroplastik pada pangan.
Penemuan mikroplastik dalam 11 merek air kemasan dalam hasil investigasi ORB Media.
Sebuah organisasi jurnalisme dianggap Badan Pengawas Obat dan Makanan belum perlu dikhawatirkan.
Sejauh ini belum ada penelitian mengenai dampak mikroplastik terhadap tubuh.
Dan dalam mengeluarkan izin edar air minum dalam kemasan, BPOM juga mengacu pada rujukan World Health Organization.
Standar Kodeks Makanan dan Minuman serta Standar Nasional Indonesia.
Hasil pengujian tersebut kan bukan di Indonesia saja ya, itu globally.
Dan itu masih dalam tahap hasil kajian yang mengatakan ada kandungan mikroplastik di dalam air dalam kemasan.
Tapi apakah kadar tersebut memberikan efek negatif, toksisitas atau efek kesehatan ke dalam tubuh manusia itu belum ada.
Pertama, pada saat pre-market, ya, pada saat registrasi produk tersebut kita melakukan.
Revisi review ya terhadap kandungan yang ada di dalam air minum dalam kemasan.
Yang terkait tadi itu standar yang SNI itu udah ini sekali, ketat sekali.
Batasan mana yang masih aman.
Belum ada batasan untuk mikroplastik.
Karena ini kan baru ditemukan, nah lebih lanjut kita tunggu adalah apa efeknya.
Sampai sejauh mana, kadar mana dibolehkan ada.
Dan sampai sejauh mana di atasnya itu.
Di atas itu tidak boleh ada.
Itu yang disebut dengan standar.
Standar itu yang akan menjadi referensi kita.
Batasan yang kita pegang untuk dibolehkan ada di dalam air dalam kemasan yang diproduksi oleh satu pengusaha.
Sebelumnya, Badan Kesehatan Dunia atau WHO memberikan tanggapan mereka terkait hasil temuan penelitian.
Yang dilakukan oleh State University of New York dan organisasi jurnalistik Orb Media.
Seperti yang dilansir dari surat kabar The Guardian, juru bicara WHO mengatakan bahwa
Walaupun belum ada bukti mengenai dampak mikroplastik terhadap tubuh manusia.
Namun temuan ini sangat memprihatinkan.
Pihak WHO akan meninjau kembali temuan ini untuk mengidentifikasi lebih jauh dampak mikroplastik dalam air minum kemasan.
Lewat penelitian yang lebih menyeluruh.
Sejauh ini pihak Orb Media mengumumkan bahwa jenis partikel yang paling umum ditemukan adalah jenis polipropilena.
Yakni jenis plastik yang digunakan untuk membuat tutup botol.
Partikel ini terkandung dalam botol air kemasan yang dipasarkan di 9 negara, termasuk Amerika, Tiongkok, dan Indonesia.
Leaders.